Sejak siang Bandung diguyur hujan deras, banjir di sejumlah titik pun terjadi.
Hingga ketinggian 50 cm.
Untuk informasi terkini dari Bandung, ada koresponden CNN Indonesia Robi Sofwan Amin.
Roby, di mana saja banjir terjadi di Kota Bandung, bagaimana dampaknya?
Ya Putri, memang cukup mengejutkan.
Hujan yang relatif tidak terlalu lama.
Tetapi kemudian berdampak yang cukup mengganggu aktivitas warga Kota Bandung.
Seperti di tempat saya melaporkan ini, di kawasan BTC.
Tepatnya pintu keluar tol exit Paster di kawasan ini.
Sekitar 3 jam yang lalu, Putri, terjadi banjir yang cukup tinggi.
Genangan air mencapai ketinggian 1 bahkan 1,5 meter.
Nah, memang ini.
Tidak ada aliran sungai di tempat ini.
Tetapi kondisi hujan yang cukup deras di kawasan Setiabudi.
Terus kemudian Ledeng, bahkan sampai ke arah atas.
Itu membuat arus air yang cukup deras.
Melalui jalan raya, kemudian menggenangi kawasan yang cukup rendah di Jalan Profesor Djundjunan ini.
Dan kondisinya cukup lama tergenang.
Sekitar 2 jam dari pukul 12 sampai pukul 2 tadi sudah bisa surut.
Dan sampai dengan saat ini kondisi dampak pasca banjir masih terlihat.
Di mana kondisi ruas jalan yang masih terlihat becek begitu.
Terus kemudian ada aktivitas dari pekerjaan umum yang mencoba membersihkan ruas jalan.
Terus kemudian ada sejumlah kendaraan seperti di belakang saya ini.
Kendaraan yang mogok, menurut informasi kendaraan ini tadi sama sekali tidak terlihat.
Dan kemacetan juga masih terjadi dari arah Gasibu.
Kemacetan ekornya sampai ke arah Gedung Sate.
Sementara dari arah Paster sendiri kemacetan mengular bahkan sampai ke arah jalur utama tol Purbaleunyi.
Dan untuk mengetahui seperti apa gambaran peristiwa banjir yang terjadi 3 jam yang lalu,
Saya sudah bersama dengan pedagang kaki lima yang dari mulai sebelum banjir sampai dengan banjir berada di tempat ini.
Bagaimana detik-detik banjir itu terjadi, air datang dari mana, terus kondisi pada saat banjir seperti apa?
Kalau hujannya nggak terlalu deras, Pak, standar aja.
Cuman air yang dari Lembang, kiriman dari atas itu melewati Babakan Jeruk.
Terus mengalir sampai ujung-ujungnya terjadi banjir.
Kondisinya di tempat ini seperti apa?
Kondisi di Jalan Junjunan ini hampir seperti sungai.
Jadi istilahnya macet total, nggak ada kendaraan yang bisa lewat. Bahkan bagian-bagian mobil, motor banyak yang terguling.
Jadi Berlangsung berapa lama kemudian sampai akhirnya surut sendiri atau kemudian dilakukan upaya oleh pemerintah Kota Bandung?
Nah, dari itu mah pas sekitar 2 jam, pas ujung-ujungnya setelah hujan reda, air masih mengalir.
Dan ada yang dari
Yaitu dengan saluran dengan cara mengurangi menyedot air tersebut.
Terima kasih informasinya.
Dan memang kondisi cuaca ekstrim ini memang sudah diprediksi oleh Badan Meteorologi dan Klimatologi Geofisika.
Di mana beberapa hari yang lalu saya menanyakan berkaitan dengan kondisi cuaca di akhir bulan Oktober sampai dengan bulan November.
Memang kondisi Kota Bandung ini berada pada perkiraan.
Cuaca yang cukup rawan dengan curah hujan yang cukup tinggi.
Artinya ini sudah diberikan warning sebetulnya oleh Badan Meteorologi dan Klimatologi untuk kemudian melakukan langkah-langkah antisipasi.
Tetapi tampaknya pemerintah kota sendiri masih belum bisa mengantisipasi ini dengan baik.
Di mana saluran drainase yang ada tidak sebanding dengan volume debit air yang muncul atau yang terjadi pada saat kondisi curah hujan yang tinggi.
Dan memang tidak begitu lama genangan atau banjir karena kondisi air yang atau hujan yang ada di kawasan atas.
Tepatnya di Lembang sudah tidak terjadi hujan.
Tetapi ini kemudian menjadi kewaspadaan terus, Putri.
Selain di tempat ini ada juga genangan banjir yang saat ini sedang terjadi di tempat lain.
Kembali ke Putri.
Baik, Robi Sofwan Amin dari Bandung, Jawa Barat. Terima kasih.
Kami tunggu terus.